Tak terhitung banyaknya bangunan dan kerusakan yang disebabkan oleh konflik yang terjadi antara Israel dan Palestina.
Hingga kini masyarakat dan tim evakuasi masih terus berusaha menyelamatkan dan mencari korban-korban di balik reruntuhan bangunan.
Rekaman saksi mata menunjukkan bagaimana penduduk Gaza mati-matian menggali dengan tangan kosong untuk mencari korban di balik puing.
Warga Palestina telah diperintahkan untuk meninggalkan wilayah padat penduduk untuk menghindari serangan darat dari Israel pada Sabtu ini.
Hingga kini korban jiwa di Gaza dilaporkan telah mencapai 2.000 orang.
Seperempat di antaranya adalah anak-anak.
Sebuah rekaman video lainnya menunjukkan seorang bayi yang meninggal dunia di tangan seorang jurnalis.
Di dalam mobil ambulan.
Sang jurnalis Motaz Azaiza menangis memeluk bayi tak bernyawa itu.
Hingga kini ada lebih dari 700 anak-anak di Palestina yang kehilangan nyawa akibat serangan Israel.
Bertambahnya korban tewas maupun luka membuat tim medis di rumah sakit semakin kewalahan karena pasien tak henti-hentinya berdatangan.
Di Rumah Sakit Siva di Kota
para pasien terbanyakan menangis
para pasien terbanyakan menangis
Terbaring di lantai dengan luka dan darah di sekujur tubuh mereka.
Para staf di rumah sakit tersebut kewalahan.
Tim medis terus berusaha menolong dan menyelamatkan sebanyak mungkin korban akibat konflik ini.